Kita sudah siap untuk melaksanakan PON Papua dengan kontingen adalah dari atlet dan pelatih minimal 730 untuk atletnya.
Ditambah pelatih menjadi 1020, kurang lebih 1025, dan ditambah nanti para official-official.
Jadi kurang lebih DKI Jakarta akan memberangkatkan 1.300 personil yang siap berangkat ke Papua.
Kita sukseskan PON Papua sebagai kebangkitan olahraga di Indonesia ini, khususnya kebangkitan olahraga di DKI Jakarta.